Kita awali dengan informasi pertama di mana seorang anggota TNI Angkatan Laut terlibat baku hantam dengan seorang pengendara mobil yang ada di Jalan Pemuda Rawamangun, Jakarta Timur.
Setelah dilakukan pemeriksaan oleh kepolisian, pengemudi mobil yang terlibat perkelahian ini akhirnya meminta maaf.
Datu Satrio Fitriandi yang terlibat perkelahian dengan pengendara mobil di Jalan Pemuda, Rawamangun, Jakarta Timur, mendatangi Polsek Pulo Gadung, Jakarta Timur, Jumat sore.
Anggota TNI Angkatan Laut ini membuat laporan terkait aksi kekerasan yang dialaminya.
Wakapolsek Pulo Gadung sudah menerima hasil visum dari pelapor yang mengalami luka di bagian hidung dan lebam di mata sebelah kiri.
Sudah melakukan visum, Pak? Sudah.
Sudah. Dan sekarang sudah di BAP, BAP-nya sudah selesai dan kasusnya dilimpahkan ke Jakarta Timur.
Sementara Bimantoro Prasetyo, pengemudi mobil yang terlibat perkelahian dengan Letu Satrio, akhirnya meminta maaf.
Bimantoro yang kini berstatus terlapor mengaku hilaf dan emosi.
Saya turut minta maaf untuk semua institusi TNI yang dirugikan, spesialnya untuk TNI AL.
Saya sudah melakukan tindak yang kurang berkenan untuk satu institusi tersebut.
Saya juga minta maaf dari lubuk hati saya yang paling dalam.
Sebelumnya, video keributan antara Letu Satrio dengan seorang pengendara mobil viral di media sosial.
Diduga keributan dipicu karena pelaku membuang sampah dari jendela mobil dan mengenai teman Letu Satrio yang sedang diboncenginya.
Eko Budi, Jakarta.